Bidang pengawasan dalam keadaan sehat walafiat.
Sesuai dengan laporan sekretariat.
Bahwa rapat kita saat ini.
Sudah dihadiri oleh seluruh perwakilan fraksi yang ada di DPR.
Oleh karena itu saya bisa menyatakan bahwa forum ini sudah memenuhi quorum.
Dan telah sesuai dengan ketentuan pasal 281.
Oleh karena itu berkenanlah kami membuka rapat ini.
Dan rapat ini dinyatakan terbuka untuk umum.
Selanjutnya kami menyampaikan terima kasih kepada Saudara Menteri ATR.
Kepala BPN yang baru.
Bapak Agus Harimurti Yudhoyono.
Yang bersedia hadir memenuhi undangan pada rapat hari ini.
Dan juga terima kasih kepada seluruh pimpinan anggota Komisi 2 DPR RI.
Rasa-rasanya rapat hari ini.
Rapat yang paling rame dengan Menteri ATR BPN selama periode ini.
Yang jelas Pak Ongku ketawanya lebar.
Pak Zul yang tadinya agak jarang ketemu kita ada hari ini.
Jadi selamat datang Pak Menteri.
Inilah ketua Komisi 2.
Tapi nggak usah khawatir, kita semua baik-baik aja.
Mas Ibas, makasih juga udah datang di sini.
Hari ini adalah rapat perdana kita dengan Saudara Menteri yang baru.
Tentu saya kira apalagi ini momen di bulan puasa.
Dan agenda ATR BPN sebenarnya selama hampir 4 tahun ini.
Sudah berjalan sedemikian rupa.
Mungkin nanti kita akan ya sambil bersilaturahim di kesempatan perdana ini.
Kita akan menyampaikan beberapa hal.
Pemetaan masalah yang mungkin menjadi PR kita selama ini yang belum kita selesaikan.
Jadi tentu kami atas nama pimpinan dan Komisi 2 DPR RI.
Mengucapkan selamat dan memberikan apresiasi atas ditunjuknya.
Saudara Haji Agus Harimurti Yudhoyono sebagai Menteri Agraria Tata Ruang dan Kepala BPN.
Jadi Bapak Ibu sekalian, saya kira kita langsung saja mempersilahkan.
Pada Saudara Menteri untuk menyampaikan beberapa hal.
Sebelum itu saya mau menyampaikan informasi bahwa kami di Komisi 2.
Selama ini dengan jajaran Kementerian ATR BPN komunikasinya cukup baik.
Kami juga beberapa kali membentuk panja.
Bahkan sampai sekarang panjanya masih hidup terus.
Panja ada tiga panja yang tidak pernah kita tutup ya.
Karena memang masalah di pertanahan ini masih cukup banyak.
Yang pertama itu adalah masalah panja tentang soal evaluasi HGU.
Kemudian yang kedua adalah panja tentang tata ruang.
Yang ketiga adalah panja tentang mafia pertanahan.
Nah, di luar panja kita juga sebetulnya masih ada tim kerja.
Tim kerja penyelesaian sengketa pertanahan.
Tim ini dipimpin oleh dua pihak dari Komisi 2.
Itu Pak Saan, dari kementerian ada Pak Agus RB.
Nah, ketiga panja tadi, kalau panja tentang evaluasi HGU.
Ke Panja tentang mafia pertanahan, ketuanya Pak Junimart.
Panja tentang tata ruang ketuanya Pak Saan.
Nah, jadi kami selama ini cukup serius memonitor dan berupaya.
Untuk bisa menyelesaikan bekerjasama dengan bapak-bapak dan ibu-ibu di kementerian.
Berkaitan dengan soal pertanahan.
Nah, jadi mungkin nanti kita bisa bergerak dari sana.
Nah, ada satu pekerjaan besar atau PR yang sampai sekarang belum bisa kita mulai.
Sebetulnya itu revisi Undang-Undang Pertanahan.
Baik waktu itu dengan Pak Sofian Jalil maupun Pak Hadi.
Saya kira kalau memang kita bisa menyelesaikan undang-undang pertanahan ini di periode ini.
Ini menjadi legacy kita semua ya, untuk juga membantu masalah pertanahan yang ada di tanah air kita.
Ini. Oleh karena itu, kami langsung saja persilakan.
Akan kepada Saudara Menteri ATR BPN.
Indonesia. Alhamdulillahirobbilalamin, marilah kita memanjat.
Syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala karena
Hari ini kita bisa mengikuti rapat kerja dalam keadaan.
Saya juga ingin mengucapkan selamat menunaikan ibadah puasa Ramadan 1445 Hijriah bagi yang menjalankannya.
Semoga puasa kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kami menyambut gembira undangan dari pimpinan DPR RI untuk melaksanakan rapat kerja pada hari ini.
Sebagai bahan pertanggungjawaban kita semua.
Baik eksekutif maupun legislatif kepada rakyat Indonesia.
Sekaligus wadah konsultasi dan koordinasi.
Ini forum yang baik bagi kita untuk saling bertukar pikiran, gagasan, persoalan, dan solusi yang terbaik.
Sehingga semangatnya adalah saling membangun sinergi dan kolaborasi.
Sesuai dengan undangan yang kami terima.
Rapat kerja kali ini akan membahas tentang perkenalan saya selaku
Jabat Menteri ATR Kepala BPN yang baru.
Dan program kerja Kementerian ATR BPN tahun 2024 bersama Komisi 2 DPR RI selaku mitra kerja Kementerian ATR BPN.
Yang terhormat Ketua, para Wakil Ketua, dan para anggota Komisi 2 Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Terkait perkenalan sebagai agenda pertama.
Saya Agus Harimurti Yudhoyono, izin menyampaikan latar belakang profesi maupun pendidikan.
Latar belakang profesi saya adalah perwira militer.
Selama 16 tahun bertugas di TNI,
Saya menempuh penugasan operasi.
Termasuk misi perdamaian PBB.
Di wilayah konflik perbatasan Lebanon Israel.
Saya berwiraswasta dengan merintis beberapa usaha di bidang industri kreatif sejak 2017.
Saya menempuh karier politik selama 8 tahun terakhir ini.
Mulai dari jabatan ad hoc sebagai Komandan Kogasma Partai Demokrat.
Dan akhirnya terpilih secara aklamasi sebagai Ketua Umum Partai Demokrat.
Adapun terkait latar belakang pendidikan.
Saya adalah alumnus Akademi Militer tahun 2000.
Kemudian menempuh sekolah lanjutan perwira di Fort Benning tahun 2010.
Melaksanakan pendidikan di US Army Command and General Staff College.
Selain itu, saya juga menempuh pendidikan umum program master di tiga universitas.
Di Nanyang Technological University, Singapura, bidang kajian strategis.
Bidang kepemimpinan dan manajemen.
Bidang Pengembangan Sumber Daya Manusia di Universitas Airlangga, Surabaya.
Saya adalah pendiri sekaligus pembina AHY Foundation sejak 2017.
Yang bergerak di bidang pendidikan, kesehatan, dan lingkungan hidup.
Saya juga adalah co-founder the Yudhoyono Institute, TYI.
Sebuah lembaga think tank yang fokus pada isu-isu demokrasi.
Kesejahteraan, dan keamanan sejak tahun 2017.
Pada tahun 2020 saya mendirikan Overlanding Indonesia.
Yaitu komunitas penjelajah dan pecinta alam Indonesia.
Dengan latar belakang profesi, pendidikan, pengalaman dan penugasan.
Serta aktivitas sosial kemasyarakatan yang saya miliki.
Serta dengan dukungan seluruh aparatur Kementerian ATR BPN.
Yang hari ini hadir bersama saya.
Bapak Wakil Menteri, Bapak Sekretaris Jenderal.
Dan tentunya juga atas dukungan mitra kerja kami, Komisi 2 DPR RI.
Insya Allah akan menjadi modal dasar bagi saya.
Dalam memimpin Kementerian ATR BPN selama 7 bulan ke depan.
Saya bersyukur sehari sebelum dilantik menjadi Menteri ATR Kepala BPN pada tanggal 21 Februari tahun
Menggantikan Bapak Hadi Cahyanto yang kini menjadi Menko Polhukam.
Bapak Presiden Joko Widodo meyakinkan saya.
Bahwa untuk memimpin Kementerian ATR BPN ini.
Modal dasarnya adalah leadership dan juga management.
Hal ini menjadi motivasi yang kuat bagi saya.
Untuk menerima dan menjalankan amanah ini.
Yang terhormat Ketua, para Wakil Ketua, dan para anggota Komisi 2.
Dewan Perwakilan Rakyat Republik Indonesia.
Tentang program kerja Kementerian ATR BPN tahun 2024.
Kami izin melaporkan terlebih dahulu.
Capaian kinerja realisasi pelaksanaan anggaran dan fisik tahun 2022.
Berdasarkan DIPA tahun anggaran 2025.
Alokasi anggaran Kementerian ATR BPN sebesar.
Sedangkan penerimaan negara bukan pajak (PNBP) tahun 2025.
Dari target sebesar Rp2,5 triliun.
Karena melebihi target, yakni Rp3,05 triliun.
Kementerian ATR BPN sampai dengan akhir tahun 2022.
Telah merealisasikan program dan kegiatan.
Yang merupakan prioritas nasional.
Ada tiga program yang sesuai dengan target.
Peta zona nilai tanah, realisasinya juga 100%.
Dan data tanah ulayat realisasinya.
Lalu ada 5 program yang melampaui target.
Yaitu dokumen persetujuan substansi RDTR.
Rencana detail tata ruang.
Untuk kabupaten kota, realisasinya.
Peta tematik pertanahan dan ruang, realisasinya
Peta bidang tanah PTSL.
Pendaftaran tanah sistematis lengkap, realisasinya
Data dan informasi P4T, penguasaan, pemilikan, penggunaan, dan pemanfaatan tanah.
Penanganan sengketa, perkara, konflik dan kejahatan pertanahan realisasinya.
Kemudian ada dua program yang hampir mencapai target, yaitu.
SK redistribusi realisasinya 90.
Dan sertifikat hak atas tanah PTSL realisasinya
Hingga saat ini, dari target 126 juta bidang tanah,
Kementerian ATR BPN sudah berhasil mendaftar 111 juta bidang tanah.
Di mana 90,9 juta bidang tanah sudah bersertifikat.
Di tahun 2024, kami menargetkan dapat mendaftarkan 9 juta bidang tanah.
Sehingga akan tercapai 120 juta bidang tanah terdaftar pada akhir tahun ini.
Pada tahun 2025 ada tambahan 6 juta bidang tanah.
Sehingga total terdaftar mencapai 100% sesuai dengan target pemerintah.
Pendaftaran tanah memberikan economic added value.
Saya ulangi, economic value added kepada negara dan masyarakat.
Sejak dilaksanakannya pendaftaran tanah sistematis lengkap PTSL tahun 2017 hingga tahun 2020.
EVA yang telah dicapai sebesar Rp6.076 triliun yang terdiri dari pajak penghasilan.
Bea perolehan hak tanah dan bangunan BPHTB, penerimaan negara bukan pajak.
Dan nilai hak tanggungan.
Selanjutnya, untuk menyukseskan program pendaftaran tanah itu.
Saat ini kita sudah memiliki 13 kabupaten kota lengkap.
Di kabupaten kota itu, seluruh bidang tanah terpetakan dan lengkap.
Baik secara spasial maupun yuridis yang bertujuan untuk meminimalisir pergerakan mafia tanah.
Mendukung proses digitalisasi administrasi tanah.
Serta memberikan kepastian hukum hak atas tanah kepada masyarakat.
Kabupaten kota lengkap itu antara lain.
Kota Sibolga, Kota Metro, Kota Bontang, Kota Bogor.
Kota Jakarta Utara, Kota Jakarta Barat, Kota Jakarta Pusat.
Kota Tegal, Kota Yogyakarta, Kota Surakarta, Kota Madiun.
Kota Denpasar, dan Kabupaten Badung.
Kabupaten kota lengkap ini merupakan bagian dari 104 kantor pertanahan.
Yang telah kami tetapkan sebagai prioritas program pendaftaran tanah kabupaten kota lengkap.
Program itu tersebar di 30 provinsi.
Mulai dari Pulau Sumatera, Jawa, Bali, Nusa Tenggara, Kalimantan, Sulawesi, Maluku, hingga Papua.
Yang terhormat Ketua, Wakil Ketua, dan para anggota Komisi 2 DPR RI.
Selanjutnya kami akan menyampaikan rencana program, kegiatan dan anggaran Kementerian ATR BPN.
Tahun anggaran 2024 sebagai berikut.
Berdasarkan DIPA Kementerian ATR BPN.
Pagu anggaran tahun anggaran 2024 saat ini sebesar 7.508.
Total pagu anggaran untuk program dukungan manajemen sekitar 4,62 triliun rupiah.
Untuk program pengelolaan dan pelayanan pertanahan sekitar 2,86 triliun rupiah.
Dan untuk program penyelenggaraan penataan ruang sekitar Rp109 miliar.
Berdasarkan surat edaran Kementerian Keuangan nomor S1082 MK 02.
Pada tanggal 29 Desember 2023, tahun anggaran 2024.
Pemerintah melanjutkan kebijakan automatic adjustment sebesar 50,15 triliun rupiah.
Di mana automatic adjustment Kementerian ATR BPN sebesar 404,31 miliar rupiah.
Dengan sumber dana rupiah murni.
Ditjen Penetapan Hak dan Pendaftaran Tanah sekitar 48,63 miliar rupiah.
Ditjen Penataan Agraria sekitar 24,98 miliar rupiah.
Ditjen Pengadaan Tanah dan Pengembangan Pertanahan sekitar 26,4 miliar rupiah.
Ditjen Pengendalian dan Penertiban Tanah dan Ruang Sekitar 65,59 miliar rupiah.
Dan Ditjen Penanganan Sengketa dan Konflik Pertanahan sekitar Rp25,27 miliar.
Jumlah total pagu anggaran tahun 2024 adalah sekitar 7,589 triliun rupiah.
Dari jumlah total itu, pagu anggaran untuk belanja operasional sekitar Rp3,794 triliun.
Dan untuk belanja non operasional sekitar Rp3,795 triliun.
Belanja operasional digunakan untuk gaji tundangan.
Saya ulangi, untuk gaji, tunjangan, kebutuhan operasional, pemeliharaan kantor, dan lain-lain.
Sedangkan belanja non operasional digunakan untuk mendukung program atau kegiatan dukungan manajemen.
Pengelolaan dan pelayanan pertanahan.
Serta penyelenggaraan penataan ruang sesuai dengan output utama yang telah ditetapkan.
Rancangan program dan kegiatan Kementerian ATR BPN tahun 2020.
Merujuk pada rancangan tema Rencana Kerja Pemerintah RKP tahun 2022.
Yaitu mempercepat transformasi ekonomi yang inklusif dan berkelanjutan.
Kemudian dijabarkan dalam tematik perencanaan tahunan.
Yang merupakan tahun institusi berstandar dunia.
Sebagai pelaksanaan tahun keempat Peraturan Menteri ATR Kepala BPN.
Tentang Rencana Strategis Renstra Kementerian ATR BPN pada tahun 2020 hingga 2025.
Rancangan tersebut memprioritaskan kegiatan-kegiatan sebagai berikut.
Pertama, digitalisasi data pertanahan berupa layanan elektronik dan sertifikat elektronik.
Dua, percepatan pemenuhan peta panjang batas kawasan hutan.
Tiga, percepatan pendaftaran tanah melalui pendaftaran tanah sistematis lengkap, PTSL.
Empat, manajemen aset lahan dalam pemberdayaan masyarakat, reforma agraria yang terdiri dari aset reform.
Yaitu redistribusi tanah dan akses reform.
Yang merupakan major project dalam rangka mendukung pengembangan wilayah untuk mengurangi kesenjangan.
5. Pengadaan tanah untuk kepentingan umum.
Enam, pengelolaan pemanfaatan pengendalian tanah dan ruang yang berkualitas.
Tujuh, penyelesaian sengketa dan konflik pertanahan.
8. Percepatan rencana tata ruang pada tingkat provinsi, kabupaten, dan kota.
9. Reformasi birokrasi di lingkungan Kementerian ATR BPN yang difokuskan pada.
Penguatan kelembagaan, penerapan human capital management, penguatan kerangka regulasi.
Tata kelola dan layanan berbasis elektronik dalam rangka peningkatan kualitas pelayanan kepada publik.
Serta penerapan manajemen resiko dan manajemen strategi.
Rp675,87 miliar yang bersumber dari penerimaan PNBP.
Yang terhormat, Ketua, para Wakil Ketua, dan para anggota Komisi 2 DPR RI.
Arahan tersebut sebenarnya sudah menjadi bagian dari program kerja Kementerian.
Tetapi kami akan lebih memastikan pelaksanaannya sebagai prioritas utama dan masuk dalam program 100 hari dalam intensitasnya.
Yaitu 1. Penerapan sertifikat tanah elektronik agar lebih masif.
Dua, revisi PP nomor 18 tahun 2021 terkait pemberian hak atas tanah dalam mendukung pelaksanaan carbon trading.
Tiga, pendaftaran 120 juta bidang tanah.
Melalui program pendaftaran tanah sistematis lengkap.
Beberapa program prioritas lainnya adalah.
Dua, mendukung terjaganya iklim investasi yang sehat.
Sekaligus hadirnya rasa keadilan bagi masyarakat.
Dalam penyelesaian kasus Rempang di Kepulauan Riau.
Tiga, menyelamatkan aset-aset negara.
Di antaranya dalam penyelesaian kasus hukum Hotel Sultan Jakarta.
Empat, memberantas mafia tanah yang menyengsarakan rakyat dan merugikan keuangan negara.
Terkait mafia tanah ini memang memerlukan penanganan khusus.
Belum 2 hari menjadi Menteri ATR Kepala BPN, ribuan pesan melalui telepon seluler dan juga media sosial.
Melaporkan aksi para mafia tanah.
Saya lalu menyusun rencana untuk memberantas para mafia tanah ini.
Kegiatan pencegahan dilakukan dengan mendorong proses sertifikasi secara masif.
Dengan adanya sertifikat, rakyat memiliki kepastian hukum.
Pencegahan juga dilakukan secara internal.
Melalui kerjasama yang intensif dengan aparat penegak hukum, baik kepolisian maupun kejaksaan.
Kami melaksanakan kegiatan praoperasi pencegahan dan penyelesaian tindak pidana pertanahan.
Lalu dilanjutkan dengan kegiatan rapat kerja nasional yang dihadiri oleh para
Kepala Kanwil, dan Kepala Kantor Pertanahan se-Indonesia.
Saya menegaskan, tidak boleh lagi ada oknum atau pejabat internal.
Yang justru disengaja ataupun tidak disengaja terlibat dalam praktik-praktik tindak pidana pertanahan.
Inspektorat Jenderal untuk melakukan pengawasan internal secara ketat.
Pendekatan preventif tentu jauh lebih baik dibandingkan pendekatan represif.
Tapi, jika ada oknum yang melanggar, kami akan bertindak tegas sesuai dengan aturan yang berlaku.
Sebaliknya, jika pejabat itu sudah bekerja sesuai dengan aturan.
Maka saya tidak akan membiarkan ada pejabat Kementerian ATR BPN yang masuk penjara akibat ulah mafia tanah ini.
Saya akan bela dengan menggunakan seluruh cara dan sumber daya yang kita miliki.
Komitmen saya adalah menegakkan kebenaran dan keadilan di institusi Kementerian ATR BPN.
Setiap laporan masyarakat yang masuk akan kami proses dan lakukan penyelidikan.
Jika terbukti bersalah, maka akan diproses secara hukum.
Minggu lalu, saya baru saja kembali dari Surabaya untuk mengungkap mafia tanah di Jawa Timur.
Korbannya bukan saja masyarakat, tetapi
Tanda tangan salah satu kepala dinas dipalsukan oleh para mafia tanah ini.
Kegiatan pengungkapan mafia tanah itu akan kami terus lanjutkan di beberapa daerah lainnya.
Hal ini untuk membuktikan bahwa zona integritas di Kementerian ATR BPN.
Dan gebuk mafia tanah ini bukan hanya sekedar jargon.
Alhamdulillah, berkat sinergi dan kolaborasi.
Antara Kementerian ATR BPN dan aparat penegak hukum.
Kita telah berhasil menyelamatkan potensi kerugian negara.
Akibat kasus kejahatan pertanahan sebesar 13,2 triliun rupiah pada tahun 2020.
Di tahun 2024 ini, kita telah menetapkan target-target operasi sebanyak 82 kasus.
Dengan total luas bidang tanah sekitar 4.569 hektare.
Dengan tujuan untuk menghindari potensi kerugian negara.
Sebesar lebih dari 1,7 triliun rupiah.
Yang terhormat Ketua, Wakil Ketua, dan para anggota Komisi 2 DPR RI.
Akhirnya, seluruh program Kementerian ATR BPN berorientasi kepada terciptanya kepastian hukum.
Rasa keadilan, dan mendukung pertumbuhan ekonomi negara.
Bagi masyarakat, kepastian hukum atas kepemilikan tanah dapat menjadi aset dan modal usaha.
Sehingga memperluas akses ekonomi masyarakat.
Begitu juga kepastian hukum bagi dunia usaha akan memberikan rasa aman dalam berinvestasi.
Yang pada akhirnya akan menciptakan pertumbuhan ekonomi.
Dalam implementasinya, rasa keadilan harus tercipta baik untuk masyarakat maupun dunia usaha.
Itulah yang saya sebut sebagai keadilan untuk semua dan kesejahteraan untuk semua.
Demikian hal-hal yang dapat kami sampaikan.
Dalam rapat kerja hari ini. Mohon kiranya dalam pelaksanaan program dan kegiatan tahun anggaran 2024.
Senantiasa mendapatkan dukungan dan pendampingan dari yang terhormat Bapak Pimpinan.
Dan para anggota Komisi 2 DPR RI, sehingga apa yang telah diprogramkan dapat dilaksanakan dengan baik.
Atas segala upaya dan dukungan yang diberikan oleh yang terhormat pimpinan.
Dan segenap anggota Komisi 2 DPR RI, kami mengucapkan terima kasih.
Demikian yang dapat kami sampaikan.
Sekali lagi kami mengucapkan terima kasih atas penerimaan yang begitu baik ini.
Kami selanjutnya siap untuk bekerja dan terus berkoordinasi bersama dengan Komisi 2 DPR RI.
Untuk mewujudkan cita-cita besar kita, terutama di bidang agraria, pertanahan, dan tata ruang.